Kajian awal pemindahan Ibu Kota Indonesia telah sampai ke Presiden Joko Widodo.
Sebelumnya Palangkaraya digadang-gadang menjadi ibu kota baru.
Badan Perencanaan Pembangunan Nasional Bappenas telah melaporkan.
Kajian awal pemindahan ibu kota ke Presiden Joko Widodo.
Dan selanjutnya masih akan menunggu arahan dari Presiden.
Hasil kajian awal yang dilaporkan yakni mengenai kondisi daerah kandidat ibu kota baru.
Mulai dari sistem perencanaan, kelebihan dan kekurangan daerah tersebut.
Ketersediaan lahan hingga infrastruktur penunjangnya.
Sebelumnya di tiga provinsi yang menjadi calon kuat pengganti Jakarta.
Yakni Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan, dan Kalimantan Timur.
Sementara itu, Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro memperkirakan.
Pemindahan ibu kota keluar Pulau Jawa bakal menghabiskan dana lebih dari 1 triliun rupiah.
Bappenas akan mengembangkan skema pembiayaan melibatkan pihak swasta.
Sehingga biaya pemindahan ibu kota tidak hanya bergantung pada APBN.
Bambang menambahkan komitmen pemerintah dan dukungan politik juga sangat penting.
Agar rencana pemindahan ibu kota dapat terrealisasi lebih cepat.
Pemindahan ibu kota diperlukan mengingat Indonesia perlu menciptakan pusat perekonomian baru.
Yang selama ini terpusat di Jakarta dan Pulau Jawa.